Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 9.994 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 999.256 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.678 orang, total pasien sembuh hingga saat ini yakni 809.488 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81%, sementara kasus kematian di tanah air bertambah 297 orang.
Ini artinya total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 28.132 jiwa.